Satuan Tugas Perlindungan Anak Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Lampung.
Kembali memeriksa korban pemerkosaan oleh petugas Lembaga Pemberdayaan Perempuan dan Anak Kabupaten Lampung Timur.
Korban datang didampingi dua orang kuasa hukumnya dari Lembaga Bantuan Hukum Bandar Lampung Selasa pagi.
Selain itu, polisi juga memeriksa ayah kerabat dan seorang tetangga korban.
Dari kerabat itu ayahnya mengetahui anaknya menjadi korban kekerasan seksual.
Tidak hanya menghadirkan korban dan tiga orang saksi, kuasa hukum korban juga menyerahkan sejumlah barang bukti.
Pihak korban meminta agar polisi segera memeriksa terlapor DA agar yang bersangkutan tidak menghilangkan barang bukti.
Dan hari ini dari keterangan saksi korban NF dapat keterangan bahwa memang benar sejak bulan Januari ya kan, sampai dengan pertengahan Februari.
Beliau telah.
Dicabuli oleh saudara DA.
Polisi masih akan mendalami semua keterangan saksi yang disampaikan hari ini.
Setelah itu polisi baru akan memeriksa DA.
Kita akan melihat bagaimana keseharian daripada korban, karena yang kita ketahui dari tahun 2019.
Akhir tahun 2019, korban bersama diduga terlapor ataupun tersangka ini sudah saling mengenal. Nah,
Dalam keterangannya, korban mengatakan mendapat kekerasan seksual.
Sejak Januari hingga Juni 2020.
Peristiwa terakhir terjadi di rumah korban di Desa Labuhan Ratu, Kecamatan Way Jepara, Kabupaten Lampung Timur, 28 Juni lalu. Sugianto, Andi Surahman, Lampung.